Setiap hari, media sosial merajai sisi kehidupan masyarakat dunia.
Rilis terbaru lembaga riset Nielsen menunjukkan.
Media sosial menjadi sebuah solusi baru masyarakat berkomunikasi dan berekspresi.
Lantas seperti apa pola kegandrungan pria dan wanita atas media sosial?
Topik apa yang paling menyita waktu pengguna media sosial?
Candu media sosial? Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat itu udah seperti candu ya.
Jadi setiap hari kita lihat nggak ada waktu kalau kita tuh pasti ngecek.
Apa sih yang baru update di media sosial?
Kita lihat bersama selanjutnya.
Oke, ini tidak bisa bergerak.
Oke, ini dia, dia sudah mau bergerak.
Dan kita lihat ini adalah riset terbaru Nielsen yang baru saja dirilis.
Kita lihat ini adalah demografi pengguna media sosial.
Apa pentingnya ini?
Pertama bagi kita para konsumen, kita jadi tahu jangan-jangan kita bagian dari yang diriset oleh Nielsen.
Bagi para perusahaan apa pun.
Bisnis Anda ini bisa menjadi salah satu barometer ataupun acuan ketika Anda akan mengiklankan produk ataupun jasa Anda.
Kita lihat bersama.
Menurut Nielsen, orang dewasa itu di atas 18 tahun.
Anda sudah dewasa?
Udah dong ya, udah lihat media sosial kan.
Kita lihat untuk penggunaan seluruh media, baik itu media sosial maupun media konvensional seperti koran,
Kemudian juga kita lihat ada Facebook, media sosial, kemudian juga televisi.
Secara total menghabiskan waktu sekitar 25 jam.
Juga 25 jam untuk mereka melakukan.
Jadi hampir setiap hari mereka melakukan update ya.
Update untuk keinginan tahuan mereka terhadap media sosial kemudian juga media konvensional.
Bila dibagi ternyata perempuanlah yang paling haus informasi.
Ataupun ya paling haus mungkin bisa juga haus eksistensi ya.
Karena ini kan lebih general ya bentuknya.
Jadi media sosial dan media konvensional.
Selanjutnya bila kita pecah lagi.
Bagaimana dengan media sosial?
Ternyata untuk media sosial Anda pasti Anda punya Facebook punya.
Kemudian Path check.
Kemudian kita buat Instagram check.
Kalau punya semuanya, percayalah Anda menghabiskan sekitar 5 jam.
Anda untuk setiap hari untuk Anda melakukan cek.
Apa sih yang sedang hits saat ini gitu.
Atau misalnya Anda memiliki selebritas favorit.
Oh, sekarang dia sedang melakukan ini, dia sedang ada project baru.
Misalnya Taylor Swift gitu yang udah akan keluarin single barunya dengan Zayn Malik.
Itu kan udah diramein ya di Instagramnya dia.
Nah, itu hal-hal yang kayak gitu ternyata menyita waktu untuk secara total itu sekitar 5 jam lebih setiap hari.
Dan ternyata lagi-lagi perempuan adalah yang mendominasi 6 jaman lebih.
Tapi kalau kita berbalik ataupun kita menilik pada media sosial seperti Instagram kan untuk update ataupun juga upload foto ya.
Apakah ini artinya perempuan paling rajin untuk upload foto ya?
Pokoknya ada yang baru langsung upload, upload.
Tapi nggak mau kalah, laki-laki juga sama loh, 4 jaman lebih.
Ya, berbeda dua zaman lah, setiap hari mereka menghabiskan waktu untuk terlibat di dunia media sosial.
Selanjutnya kita lihat bagaimana dengan Facebook dan Twitter, ini adalah dua media sosial yang paling banyak diminati.
Dan tahukah Anda hari Minggu adalah hari yang paling baik ataupun paling rame di dunia maya, utamanya untuk Facebook dan Twitter. 33%
Facebook masih menjadi raksasa media sosial yang patut Anda perhitungkan kalau Anda memiliki produk ataupun.
Jasa yang ingin Anda iklankan.
Apalagi hari Minggu ketika Anda melakukan pengiklanan di hari tersebut.
Sabtu lumayan, tapi paling sedikit tampaknya ada di hari Selasa ya.
Selasa dan Jumat yang selalu sedikit.
Jadi kalau mau iklan atau mau update foto biar banyak responnya, biar banyak likesnya, mungkin hindari 2 hari tersebut.
Karena berdasarkan survei Nielsen paling ramai kalau hari Minggu ya.
Selanjutnya kita lihat adalah demografi ataupun juga topik yang paling sering dibahas.
Kita lihat yang mendominasi adalah olahraga.
Jadi kalau Anda ingin berbisnis olahraga ini menjadi salah satu yang menarik ya.

Serial itu adalah yang paling banyak juga diperbincangkan merespon film-film tersebut.
Lalu adalah lain-lainnya ya.
Jadi utamanya adalah film dan serial pendek, kemudian TV series, kemudian event olahraga adalah tiga hal yang paling sering diperbincangkan lagi di media sosial.
Lalu selanjutnya, mana sih serial TV yang paling banyak diperbincangkan?
Nielsen melakukan riset di Amerika Serikat, tapi ini menjadi refleksi sebagai pasar terbesar.

Ini menjadi refleksi gandrungnya masyarakat dunia memperbincangkan film-film TV series yang paling banyak memang ditonton di dunia maya.
Kita lihat sendiri bagaimana The Walking Dead berada pada posisi pertama dengan total sekitar lebih dari 3 juta orang setiap dia tayang.
Tiga juta orang langsung bereaksi di media sosial, baik Facebook, Twitter, dan lain sebagainya.
Dan memang film ini merupakan film horor yang berasal dari Amerika Serikat.
Ditayangkan perdana pada 31 Oktober 2000.
Di saluran televisi kabel AMC dan kita tahu juga dan internasional pada bulan November 2010 di Fox International Channel.
Dan ini selalu saja konsisten meningkat penilaiannya, penilaian tertinggi di televisi kabel.
Maka tidak heran mereka selalu update saja setiap tahun, selalu aja sesi-sesi ataupun juga seri-seri terbaru dari The Walking Dead.
Lalu selanjutnya pada posisi kedua, jangan-jangan ini film favorit Anda adalah Empire.
Dengan lebih dari sejuta orang setiap tayang itu pasti langsung diperbincangkan.
Kita tahu bahwa mulai tayang ini pada Januari 2015 dan ini cepat sekali menjadi hits karena kita tahu ada nama-nama besar yang dijual di sana.
Kita lihat ini adalah televisi ataupun juga TV series musikal ya.
Kita lihat bersama bahwa ada nama-nama seperti Naomi Campbell, kemudian ada Courtney Love, kemudian ada Jennifer Hudson yang juga meramaikan episode-episode dari Empire.
Lalu selanjutnya adalah American Horror Story.
Kita lihat ramai juga diperbincangkan.
Berada pada posisi.

Selanjutnya pada posisi keempat yang tayang di NBC adalah The Voice.
Ini adalah ajang pencarian bakat.
Yang menarik, The Voice ini memang mengundang interaksi karena memang mereka di voting ataupun pemenangnya di vote melalui telepon, internet, pesan SMS, dan jumlah pembelian pada iTunes Store juga tinggi.
Dan pemenangnya nanti mereka berhak mendapat kontrak rekaman senilai 100 ribu dolar Amerika dengan Universal Music Group.
Jadi ini adalah peta bagaimana.
Kita tidak bisa kehilangan satu menit pun tampaknya kalau tidak update media sosial.
Termasuk juga CNN Indonesia memanfaatkan hal tersebut untuk mensosialisasi program-program kami.
Ini menjadi salah satu peta kita ketika ingin berbisnis.
Bagi Anda para konsumen jangan lupa tadi kalau update di hari-hari yang memang menurut Nielsen akan ramai responnya.